Kita ke mancanegara. Setelah 88 tahun di Ramadan kali ini, Masjid Hagia Sophia kembali menggelar sholat tarawih.
Dan sudah terhubung melalui Zoom dengan warga negara Indonesia di Turki, Fat Al Antaroh.
Selamat malam waktu Turki, Assalamualaikum.
Selamat malam, waalaikumsalam.
Ini luar biasa sekali, berarti saat ini perlu saya pastikan sedang berada di Hagia Sophia ya, Mas ya?
Tampak sekali di depan. Ya, saya sekarang.
Ya, saya sekarang berada di dalam Hagia Sophia.
Boleh diceritakan Mas, bagaimana kondisinya salat tarawih di sana dan apa yang terjadi di belakang saat ini?
Jadi Hagia Sophia setelah 88 tahun ya, akhirnya dijadikan masjid kembali.
Jadi pastinya ini menjadi rasa yang sangat spesial buat orang-orang Turki.
Yang sudah menunggu sejak lama.
Dan waktu itu saya pertama kali sholat tarawih, waktu tarawih pertama di bulan Ramadan itu sangat ramai sekali.
Orang-orang datang dari seluruh penjuru kota dan bahkan dunia bisa dibilang datang untuk bisa masuk dan terawih di sholat di dalam Masjid Hagia Sophia.
Tapi karena saking penuhnya jadi kita harus sholat di luar, di halaman masjid.
Jadi sekarang Hagia Sophia.
Masjid Hagia Sophia buka 24 jam.
Kalau sebenarnya masjid-masjid di Turki itu tutup jam 12.
Tutup setelah sholat Isya.
Tapi untuk Hagia Sophia dispesialkan 24 jam buka.
Jadi semua orang bisa datang kapan dia mau untuk beribadah dan untuk juga bisa walaupun untuk ini turis gitu datang untuk berjalan-jalan melihat keindahan Hagia Sophia.
Oke, Masya Allah, luar biasa sekali.
Mas Fad, itu berarti saat
Ini sudah selesai ya berlangsung untuk pelaksanaan sholat tarawih.
Karena boleh ditegaskan mungkin atau diceritakan lagi di sana sekarang jam berapa sih, Mas Fad?
Sekarang di sini sekitar jam.
Sholat tarawih mulai jam, sholat isya mulai jam 9 malam.
Selesai sekitar jam 10 malam.
Dan ya, sekarang di sini udah jam 11 malam.
Sudah agak mah.
Orang-orang walaupun sudah malam.
Masih tetap beraktivitas di halaman masjid.
Dengan keluarganya mereka datang biasanya berjalan-jalan itu menikmati waktu malam sampai ini subuh.
Jadi sahur dengan kerabat keluarga mereka di halaman masjid sampai sahur.
Oke, selain itu juga mungkin ada yang iktikaf juga ya di sana ya Mas Fad?
Iya pasti, ada yang iktikaf, ada yang masih sholat tarawih.
Bahkan anak-anak kecil masih berlari-lari.
Oke, berarti masih banyak kegiatan di sana.
Tadi sempat disebutkan juga banyak kemudian warga muslim yang ada di sana.
Memang sengaja menghabiskan waktunya di Hagia Sophia.
Setelah melaksanakan ibadah sholat isya, ibadah sholat tarawih.
Kemudian juga berjalan jalan di sekitar sana hingga menunggu waktu sahur bersama begitu.
Ada kegiatan khusus kah memangnya di Hagia Sophia?
Apakah kemudian panitia dari masjidnya juga menyediakan?
Sahur bagi mereka mereka yang datang atau umat muslim yang datang ke Hagia Sophia?
Kalau di sini kulturnya memang agak sedikit beda dengan kultur di Indonesia.
Jadi panitia masjid tidak menyediakan makan untuk berbuka atau untuk sahur. Jadi.
Kebanyakan mereka datang dengan bekal mereka masing-masing.
Dan mereka berbuka di halaman masjid, sahur di halaman masjid.
Ya seperti itu. Tapi paling sekarang karena di Turki sudah apa namanya.
Lockdown sudah tidak ada dan tidak harus memakai masker di luar.
Jadi mungkin lebih leluasa lah kita untuk menikmati malam Ramadan.
Oke, berarti artinya memang tidak ada penerapan atau aturan protokol kesehatan yang ketat lagi ya di sana ya.
Jadi sudah diperbolehkan untuk melepas masker, kemudian juga jaga jarak juga sudah tidak diterapkan.
Begitu ya, Mas Fad?
Iya, hanya mungkin harus pakai masker di public transport.
Tapi selain itu sudah bisa dilepas ya.
Ya, baik. Sudah bisa dilepas maskernya begitu.
Tapi kalau kita kembali lagi bicara tentang Hagia Sophia, tempat Anda berada saat ini.
Ini kan setelah bisa dibilang sudah hampir 2 tahun ya, ini saya ada catatannya di sini.
Tepatnya sekitar 24 Juli 2022.
Akhirnya Hagia Sophia kembali menjadi masjid.
Tadi Mas Fad sempat bilang, tidak hanya warga Muslim yang memang tinggal di Turki.
Tapi ini kemudian juga menjadi daya tarik tersendiri bagi para wisatawan yang datang ke sana.
Komentarnya biasanya apa sih Mas terkait dengan Hagia Sophia ini?
Apa yang kemudian mereka ceritakan dan mereka katakan begitu terkait dengan Hagia Sophia yang kembali menjadi masjid?
Yang pasti ada pro dan kontranya.
Banyak juga tanggapan positif dari kaum Nasrani.
Saya pernah mendengar sebelumnya, sebelum di museum, ya, sebelumnya kan Masjid Hagia Sophia ini museum.
Jadi orang sebelum masuk, kalau mau masuk ke dalam harus bayar.
Dan masuk ke dalam Hagia Sophia dengan sepatu, gitu, tidak dilepas gitu.
Dan Palengga walaupun sekarang jadi masjid gitu.
Orang-orang datang untuk beribadah dan untuk lebih mendekat kepada Allah gitu.
Jadi fungsinya berubah dari hanya datang untuk melihat keindahan.
Tapi juga bisa sekarang datang untuk menggunakan fungsinya sebagai tempat beribadah.
Ya, selain itu, selama 2 tahun ini, sudah hampir 2 tahun maksud saya ya.
Di bulan Juli nanti tepat 2 tahun.
Kembali difungsikan sebagai masjid.
Selain tadi yang biasanya mungkin untuk masuk ke Hagia Sophia harus bayar.
Tapi sekarang dibuka untuk umum.

Bisa difungsikan sebagai masjid tentunya.
Karena memang Hagia Sophia sudah menjadi masjid lagi.
Selain itu adakah aturan-aturan lain yang juga berbeda jika dibandingkan dengan sebelumnya, Mas Fad?
Mungkin kalau kita bisa lihat di dalam masjid ini.
Jadi yang ketika ada gambar-gambar Nabi Isa dan Maryam itu mungkin figur-figur muka itu ditutup dengan korden.
Selain itu memang tidak ada sesuatu yang spesial.
Aturan-aturan yang hanya seperti masjid biasa.
Orang datang untuk sholat, beribadah.
Oke, tapi kalau untuk di Turki sendiri Mas Fad, ini sudah berapa lama ada di Turki berarti?
Saya sudah dari tahun 2013.
sudah dari dua ribu tiga belas
Kuliah di sini, kerja di sini.
Kuliah di sana, kerja di sana.
Kemudian pasti sudah banyak sekali kegiatan kegiatan keagamaan.
Baik itu saat Ramadan ataupun di saat tidak Ramadan juga dilalui di sana.
Ada hal hal atau tradisi tradisi khusus tidak sih, Mas, yang biasanya dilakukan oleh warga muslim yang ada di Turki?
Maupun warga negara Indonesia Muslim nih yang biasanya di Turki?
Ya, seperti halnya di negara muslim lainnya di sini di Turki.
Ketika bulan Ramadan kita mengadakan buka puasa bersama.
Kemarin 2 hari yang lalu saya mengunjungi buka puasa bersama dengan teman-teman dari seluruh mancanegara datang ke sini yang.
Yang tinggal di Istanbul di masjid.
Banyak hal-hal sosial seperti itu mungkin yang kita bisa ikuti.
Dan untuk warga negara Indonesia yang di sini pun ya mereka juga melakukan yang sama.
Seperti buka puasa di restoran Indonesia atau buka puasa di tempat teman-teman seperti itu.
Iya, Mas Fad, ini kan sudah 2 tahun sebelumnya kan juga dari pemerintah Indonesia melarang mudik begitu.
Tapi kan kalau di Indonesia sekarang juga sudah mulai ada pelonggaran-pelonggaran.
Nah, ini kira-kira nanti akan mudik juga nggak Mas Fad ke Indonesia?
Ya pasti, sekarang saya dengar sudah di apa, karantina sudah dihapuskan.
Mungkin bulan bulan musim panas, bulan September mungkin saya akan mudik ke Indonesia.
Tapi kalau Ramadan ini mungkin saya akan di sini.
Oke, berarti nanti justru di bulan September ya baru akan mudik begitu.
Kami ucapkan terima kasih banyak kepada Mas Fat Al Antaroh.
Yang merupakan warga negara Indonesia yang saat ini berada di Turki.
Atas kesempatan ini kita bisa jadi melihat langsung nih bagaimana suasana Hagia Sophia yang memang di Ramadan tahun ini ya.
Di tahun ini akhirnya kembali bisa melaksanakan ibadah sholat tarawih di sana setelah 88 tahun.
Terima kasih banyak, Mas Fad, dan selamat.
terima kasih saya juga
Selamat kembali melanjutkan ibadahnya.
Sehat selalu, Mas Fad.